Mereka naik motor cross, Bang.
Sebetulnya kita udah hajar pemimpinnya.
Tapi ternyata mereka ngibarin bendera perang.
Kalau kalian sudah bisa ngalahin pemimpinnya.
Urusan geng anak motor menteng ini.
Urus kalian sendiri.
Lo harus tahu dia minta nomor teleponnya Tristan.
Ternyata dia anak motor juga ya.
Keren juga ya.
Main saksofonnya keren.
Motornya juga keren.
Lo naksir ya sama Tristan?
Ya iyalah, siapa juga yang gak naksir sama cowok sekeren itu.
Yang lain ke mana ya?
Gak tau gue.
Bukannya anak Menteng ya?
Mereka balas dendam nih.
Lo berdua bilang.
Sama temen-temen lo anak Black Cobra.
Kalau anak Menteng.
Bakal buat perhitungan sama lo sekarang.
Ternyata si bocah tua nakal itu hebat juga ya.
Bang Kobarnya hampir kalah.
Gue belum.
Saya kan juga bilangnya.
Waktu itu pertarungan belum seimbang, bro.
Udah deh gini aja.
Ntar kita buktiin.
Siapa yang lebih hebat?
Atau si Rama itu.
Gue akan tantang dia.
Satu lawan satu.
Gue juga punya dendam pribadi sama dia.
Kalau gitu saya yakin sih.
Bang Kobar pasti menang.
Saya juga setuju banget itu, Bang. Iya.
Tantangan buat dia.
Cak, Bang Kobar, Lex.
Lu berdua?
Kasih tau gua, siapa
Ngapain berani?
tantangan buat dia
Gue kayak gini.
Mereka naik motor cross, Bang.
Sebetulnya kita udah hajar pemimpinnya.
Urusan geng anak motor menteng ini.
Urus kalian sendiri.
Selamat malam, Budi.
Malam juga, Bolot.
Tadi sih masih pegel-pegel badannya.

Langsung enak badan gue, tau gak?
Ih, apaan sih lo?
Kenapa sih perasaan kayaknya lo selalu gombal terus deh sama gue?
Gue tuh gak pernah ngegombal.
Sejak pertama kenal sama lo.
Emang bener dari hati gue kali.
Lu nya aja yang gak percaya sama gue.
Udah bisa masuk sekolah kan?
Ya, insya Allah sih masuk sekolah.
Lu kangen ya sama gue?
Kangen gak ya?
Iya aja deh.
Ketahuan kan lu kangen sama gue.
Pasti kangen nyubit ya.
Kok udah balik lagi handphone lo?
Bodyguard suruhan bokap gue itu.
Habis yang ngelacak terus katanya dia cari tuh ya orangnya.
Terus udah deh diminta balikin.
Ngerti deh gimana cara dia suruh balikinnya.
Dalam waktu cepat.
Pasti langsung dijual sama orangnya.
Karena dia mau nyari aman.
Gue udah cari-cari gak ketemu.
Udah pasti dijual sama orangnya.
Iya juga ya.
Ini kerjaannya si Bagas juga.

soalnya gue udah cari cari gak ketemu ya
Sih, Ref.
Gak usah mikirin hal itu.
Yang penting kan handphone lo udah balik.
Yaudah deh kalau gitu sampai besok ya.
Yaudah sekarang lo tidur yang nyenyak ya, Rev ya.
Udah kamu makan aja. Ini enak banget. Kamu nggak mau nyobain? Udah kamu aja makan nih.
Kasih kerupuk deh. Mau.
Nyobain. Aku nggak mau. Kenapa?

Gue jelek.
Gak bisa dilirik sama cewek lain.
Kalau gitu makan yang banyak biar badan kamu jelek, biar nggak dilirik sama orang.
biar gak dirilik sama orang
Maksudnya badan aku tuh biar tetap bagus.
Biar sama kamu, suka terus sama aku.
jadi kamu yang makan ya
Aku yang suapin aja deh. Aku yang suapin deh. Kamu mau pakai kerupuk gak?
Iya, Mak. Amin benar, Mak.
Dikit banget makannya.
Berantakan banget sih kamu makannya. Aduh.
Kamu aja udah.
Nggak, kamu aja udah. Nggak.
Mau yang ada dagingnya nggak?
Masih ada 5 piring lagi.
Sopan lagi ya. Iya.
Biar gak seret nih lehernya.
Kurang baik apa lagi?
Aku bawa dari Garut loh.
Mau nambah lagi nggak? Yakin?
Bang, nambah lagi satu ya.
Terima kasih. Dev?
Itu motor Pak Amir bukan sih?
Thanks ini kalau ketahuan gue ngintip.
Masa sih Pak Amir ada di sini?
Ngapain Pak Amir ada di sini?
masih sih pak hamir ada disini
Yuk pulang yuk.